Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang mulia Hakim Konstitusi.
Para pemohon, kuasa pemohon.
Dan semua yang hadir di sini.
Saya diminta untuk menjadi saksi.
Selaku koordinator Tim Pembela Demokrasi Indonesia.
Atau disingkat TPDI Jilid 2.
TPDI ini mendapat kuasa dari tiga orang aktivis.
Yang konsisten punya mimpi negara demokrasi yang berkeadilan.
Mantan aktivis Sekjen PRD 98.
Pada waktu itu TPDI dan saya sendiri.
Bantuan hukum secara pro bono.
Yang mulia.
Pengaduan itu, DKPP.
Februari 2024. Sebelum
Putusannya, izinkan.
2. Without ethic, man.
Has no future.
Tanpa etika, manusia tidak mempunyai masa depan.
Artinya, tanpa etika manusia tidak bisa menjadi dirinya sendiri.
Etika menentukan pilihan dan tindakan serta menyarankan prioritas yang sulit.
Oleh karenanya, pada pengaduan ini telah dibuktikan sejumlah fakta-fakta persidangan.
Yang pada intinya DKPP memutus.
KPU telah melanggar pasal 11 huruf A dan huruf C, pasal 15 huruf C, dan pasal 19 huruf A.
Peraturan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu sehubungan dengan pendaftaran.
Dan pencalonan saudara Gibran Rakabuming Raka.
Wakil presiden dalam pemilu tahun 2024.
Betul forumnya pada waktu itu adalah memeriksa etika.
KPU tidak melakukan tindakan yang secara tegas diperintahkan oleh undang undang.
Itu inti pelanggaran di pasal 11.
KPU tidak melakukan tindakan yang mentaati prosedur.
Yang telah ditetapkan dalam peraturan perundang undangan.
Itu adalah isi pasal 11 huruf A dan huruf C.
Dkpp juga memutus KPU melanggar pasal 15 huruf C yang menyatakan bahwa.
Semestinya KPU dalam melaksanakan tugas dan jabatannya harus didasarkan dalam Undang-Undang Dasar.
Negara Republik Indonesia, undang-undang dan peraturan.
Yang khusus menyelenggarakan pemilu.
Inilah yang dilanggar oleh KPU.
Lalu yang terakhir pasal 19 huruf A.
Yang menyatakan semestinya KPU menjunjung tinggi Pancasila.
Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia dan peraturan perundang-undangan.
Dkpp pada tanggal 3 November 2022.
Memutus mengabulkan pengaduan para pengadu untuk sebagian.
Yang kedua, menjatuhkan sanksi peringatan keras terakhir.
135, 136, 137, 141 kepada saudara.
Saudara Hasyim Asy'ari selaku teradu satu pada waktu itu.
Yang ketiga, menjatuhkan sanksi peringatan keras kepada semua anggota KPU.
Terakhir yang mulia saya sampaikan.
Kalau saja KPU dalam persidangan itu ahli menyampaikan.
Yang diajukan di bawah sumpah.
Kalau saja KPU tidak melanggar pasal pasal yang disebut tadi.
Maka tentu saja saudara Gibran Rakabuming Raka.
Tidak akan lolos dalam verifikasi.
Dan ditetapkan sebagai calon wakil presiden dalam pemilu tahun 2004. Pak Putra.
Itu sudah pendapat yang terakhir itu.
Yang terakhir mohon dikesampingkan.
Saya tutup dengan perkataan.
Terima kasih atas kesempatan yang diberikan yang mulia.
Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan sebagai saksi dapat bermanfaat.